Masyarakat Tionghoa juga percaya ikan membawa peruntungan bagi penyantap.
Ikut dia aja kali ya bahasannya ya.
Ada terus. Di liganya aja, di Euroleague-nya aja bagus-bagus terus.
Tambah lagi ada Durant sama Kyrie ya.
Telat lah. Udah dari tahun lalu sih.
Jadi maksudnya nggak banyak ngambil decision making gitu.
Lanjut kita persiapkan caipo.
Emang ada masalah apa maksud gue gitu loh.